Para pedagang Pasar Sekip Ujung Palembang, Sumatera Selatan.
Antusias menyambut kedatangan Presiden Joko Widodo pada Kamis 26 Oktober.
Jokowi menyempatkan diri berbincang dengan para pedagang.
Dengan menanyakan harga sejumlah bahan kebutuhan pokok.
Selain itu, Presiden memberi bantuan modal kerja dan bantuan tunai langsung.
Di setiap petak yang dikunjunginya, Jokowi juga membagikan paket sembako dan kaos kepada masyarakat.
Stabil baik, inflasi juga 2,28 juga sangat bagus, inflasinya terkendali. Dan saya
cari konsumsi tapi secara umum harga baik
Salah seorang pedagang mengaku senang mendapat bantuan modal kerja.
Ia menyebut kondisi pasar Skip Ujung saat ini cukup sepi sejak ada pembangunan jalan layang.
Sebab jumlah warga yang belanja di Pasar Skip Ujung mulai berkurang.
Dapat amplop. Dapat amplop. Buka dak duitnya?
Dapat apa lagi, Bu, selain itu?
Ibu dapat apa lagi selain itu, Bu?
Ini gimana rasanya ketemu Presiden, Bu?
Alhamdulillah sih, sekali ini.
Baru kali ini masuk pasar.
Belum sempat ngomong.
Pengennya jalan itu dibuka biar cepat rame pasar.
Setelah menyambangi Pasar Skip Ujung, Jokowi melanjutkan kunjungan kerjanya.
Dengan meresmikan jalan tol Indralaya Prabu Muli.
Mengunjungi kompleks pergudangan Bulog Sukamaju Palembang.
Dan meresmikan instalasi pengolahan air limbah.
Di Kelurahan Sungai Selalu, Kecamatan Kalidoni, Palembang, Sumatera Selatan. Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.